Minibus yang dikemudikan Ibrahim, warga Jatiluhur Purwakarta ini terbalik di tengah jalan.
Usai terlibat kecelakaan di jalur wisata Purwakarta Wanayasa, Sabtu pagi.
Saksi mata menyebut minibus yang melaju dari arah Wanayasa menuju Purwakarta.
Tiba-tiba oleng ke kanan lalu menghantam dan menyeret dua sepeda motor.
Minibus terbalik setelah menabrak tembok jembatan.
Dalam peristiwa itu, empat orang pengendara sepeda motor yang akan berwisata.
Menderita luka-luka dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Pasca kejadian, sang pengendara minibus shock.
Ia menuturkan saat itu ia bersama keluarga baru kembali dari Subang.
Usai menjemput anaknya dari pondok pesantren.
Beruntung istri dan anaknya tidak menderita luka serius.
Jadi pokoknya nggak dikasih ingat aja.
Tahu-tahu, kita tahu udah sadar.
Itu udah mobil udah ini, udah terbalik gitu.
Aduh, ini nangis kena, takut kenapa-napa.
Saya coba buka pintu ya. Ada.
Katanya bisa terbuka, ya udah.
Saya keluarin dulu anak, terus sama istri juga dikeluarin.
Ada suara jebrak gitu.
Terhadap orang maclang lah.
Terbang gitu ya Pak ya.
Ya nggak tahu terbang.
Udah di bawah aja.
Sementara dia di dalam ruangan.
Baru aku lihat ke jalan.
Mobil itu lagi gini tuh, mau ngejungkir.
Mau terbalik. Muter balik.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan kali ini.
Namun arus lalu lintas di jalur wisata Purwakarta menuju Wanayasa mengalami kemacetan panjang.
Sementara di jalur Kediri, Jawa Timur,
Diduga berkendara dalam kondisi mabuk, seorang pria terlibat kecelakaan dan tewas di lokasi kejadian Sabtu siang.
Pengendara sepeda motor menabrak sepeda angin yang sama-sama melaju menuju arah Kota Kediri.
Pengendara motor tewas setelah jatuh karena kepala membentur aspal.
Anggota kepolisian menemukan botol miras di saku pengendara motor.
Sementara pengendara sepeda angin menderita luka pada bagian kaki dan dilarikan ke rumah sakit.
Ada sepeda ontel yang dinaiki Pak Suratemin dari arah utara ke selatan.
Disantap sama sepeda motor Shogun warna merah.
Kalau kondisi Pak Suratman seperti apa?
Kakinya robek 10 cm.
Kalau yang sepeda motor Shogun meninggal.
Kecelakaan pada tahun baru ini kini dalam penanganan Satlantas Polres Kediri.
Tim Liputan CNN Indonesia.